Wakil Presiden Indonesia Jusuf Kalla menjadi saksi yang meringankan dalam sidang peninjauan kembali kasus korupsi.
Dengan terpidana Surya Dharma Ali di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat Rabu pagi.
Kala menyampaikan keterangan seputar wewenang penggunaan dana operasional menteri atau DOM.
Kalla mengatakan bahwa menteri memang diberikan keleluasaan dalam penggunaan DOM.
Hal ini sesuai dengan Peraturan Menteri Keuangan Nomor 268 Tahun 2014.
Dalam pertimbangan penjatuhan vonis, Surya Dharma dianggap menggunakan DOM untuk kepentingan pribadinya.
Surya Dharma Ali divonis 6 tahun penjara serta uang pengganti 1,8 miliar rupiah.
Di sidang banding hukuman ini diperberat menjadi 10 tahun penjara.
Serta penambahan hukuman.
Berupa pencabutan hak politik selama 5 tahun setelah pidana dijalani.
Benar, karena yang 80% itu disebut lump sum. Lump sum itu artinya diberikan, kemudian kwitansi diterima, sudah cukup. Tidak perlu ada lagi detailnya. Oh, tidak detail jadinya. Tidak detail. Jadi begitu keluar semua, yang dia bilang sudah saya pakai, tapi entah dipakai apa, tidak perlu disebut lagi ya? Iya. Tidak perlu. Memang begitu ketentuannya? Begitu. Itu pengertian lump sum, bulat-bulat dikasih, kemudian.